Saya di warung biaya.
Saya nggak jauh dari terminal.
Saya sudah info persoalannya ke Bang Edi.
Nitip terminal beberapa hari.
Sampai kondisinya lebih kondusif.
Nanti saya suruh anak-anak kumpul buat koordinasi.
Tadi Kang Murad ke sini.
Temen si Taslim.
Tadi saya ke rumah Kang Pipit.
Terus saya ngecek langsung ke pasar.
Memang iya ada kejadian itu.
Taslim kan keponakannya.
Merasa nggak terima.
Ini soal harga diri.
Kalau Taslim nggak bisa bikin perhitungan.
Kang Murad mau turun tangan.
Kang Mus tahu.
Pasti dia nggak setuju.
Kang Mus tahu dari mana?
Bukan cuma pasar yang bermasalah.
Terminal mau diambil alih Darman.
Thank you.
Ada berita apa?
Tim pelaksana lapangan sudah siap.
Saya, Boris, Otang, Jack, Iding.
Tinggal tunggu perintah.
Siapa aja yang pegang terminal.
Mau Bubun atau Darman.
Kenapa harus terus-terusan ada masalah?
Terus terusan ada korban.
Sebetulnya itu bukan masalah saya.
Kamu ngomong kebanyakan masalah, Cep.
Saya pernah di terminal.
terminal bukan cuma tempat kerja
udah seperti rumah kedua
Terminal bukan cuma tempat kerja, tapi udah seperti rumah kedua.
Terminal bukan cuma tempat saya berjuang.
Biar nggak mati karena lapar.
Tapi saya banyak belajar di sana.
Sana.
Belajar soal tanggung jawab.
Terminal yang dulu tempat sama-sama cari uang.
Sekarang jadi tempat saling tikam satu sama lain.
Demi uang.

Ami nggak masuk lagi ya?
Nggak tahu telat lagi, nggak tahu nggak masuk lagi.
Ami itu bukannya temen kamu?
Terus yang ngasih tau lowongan kerja di sini juga kamu.
Tapi kayaknya kamu sekarang sebel sama Ami.
Karena kamu iri dia disayang Pak Junaedi.
Aku tuh sebel bukan karena iri, apalagi dengki.
Aku cuma malu aja temen yang udah aku ajak kerja di sini.
Gak disiplin, gak tanggung jawab sama kerjaannya.
Saya nggak sabar nungguin Wahyu beres bikin detail gambar masjid yang saya pesen.
Mungkin masih dia kerjain.
Nunggunya gak lama kan?
Kamu belum pesan?
Kita sekalian nunggu Teh Serena aja.
Kamu ngajak Serena juga?
Sebetulnya yang ngajak ke sini itu Teh Serena.
Aku ngajak kamu supaya ada yang bayarin.
Kamu kan lagi ada proyek bikin desain masjid.
Jadi ceritanya aku dikerjain.
Karena kamu yang ngerjain, aku ikhlas.
Hasil penjualan kicimpring sama ranginang gimana?
Tapi itu kerjaan yang butuh waktu.
Serena udah lama gak ke sini?
Eh, Teh Serena.
Temen aku udah datang belum?
Di dalam ada dua orang, gak tau temen teteh atau bukan.
Yaudah, aku masuk ya.
Saya di warung biaya.
Bos di mana?
Saya nggak jauh dari terminal.
Saya sudah info persoalannya ke Bang Edi.
Nitip terminal beberapa hari.
Sampai kondisinya lebih kondusif.
Nanti saya suruh anak-anak kumpul buat koordinasi.
Ya, seperti upacara.
Lencang kanan gerak.
Satu, dua, tiga.
Istirahat di tempat, gerak.
Saya beberapa hari ini nggak akan ke terminal.
Kamu sama yang lain kumpul.
Ada pengarahan dari Reno.
Kamu sudah lulus kuliah?
Kamu belum punya kerjaan?
Itu panggilan yang tidak menunjukkan posisi seseorang secara langsung.
Supaya saya bisa menjelaskan bagaimana hubungan profesional kita.
Meskipun status kamu baru calon.
Kumpul di belakang.
Jangan pernah sedih atau kecil hati karena kamu pengangguran.
Karena berdasarkan data yang saya peroleh dari Biro Pusat Statistik.
Sesungguhnya ada jutaan rakyat Indonesia yang menyandang gelar pengangguran.
Kumpul di belakang.
Jadi pengangguran secara ekonomi tidaklah masalah.
Jika kamu anak orang kaya atau sudah tidak punya orang tua tapi warisannya banyak.
Yang jadi masalah adalah sudah pengangguran, kemudian miskin pula.
Teman-teman sudah saya suruh kumpul.
Apa yang bisa dilakukan oleh seorang pengangguran yang miskin?
Menunggu orang bersedekah.
Di antara kita banyak orang kaya.
Tapi hanya segelintir orang yang mau bersedekah.
Menunggu bantuan pemerintah.